Inilah penggeledahan yang dilakukan beberapa orang petugas KPK saat berada di kantor Bupati Kapuas, Jalan Pemuda Kuala Kapuas, Kabupaten Kapuas pada Selasa siang.
Dikawal aparat kepolisian bersenjata laras panjang, petugas melakukan penggeledahan di ruang kerja, baik Bupati, Wakil Bupati maupun Sekda Pemkab Kapuas.
Setelah 2 jam lebih melakukan penggeledahan dan disaksikan oleh beberapa pegawai Pemkab, petugas KPK keluar sambil membawa beberapa koper yang diduga sebagai barang bukti dugaan kasus korupsi Bupati Kapuas, Kalimantan Tengah, Ben Brahim S. Bahat bersama anggota DPR RI Ary Egahni Ben Bahat.
Ari Egani Ben Bahat merupakan istri Ben Ibrahim S. Bahat.
Petugas KPK kembali mendatangi rumah pribadi Ben Brahim S. Bahat yang berada di Jalan Kenanga, Kuala Kapuas pada Selasa sore.
Penggeledahan ini dibenarkan oleh Kapolres.
Kapuas AKBP Kori Wicaksono Selasa malam. Kapolres Kapuas mengatakan pengamanan yang diberikan kepada KPK sesuai dengan permintaan dari Direktur Penyidik KPK ke Polres Kapuas. Jadi kami telah menurunkan 4 personel sesuai dengan surat permintaan dari Direktur Penyidikan KPK. Kemudian kita turunkan dan tadi sudah melaksanakan kegiatan di kantor Bupati dan di rumah jabatan Bupati Kapuas.
Mengenai apa-apa kegiatan yang mereka lakukan.
Dan hasilnya itu adalah kewenangan dari KPK.
Sedangkan Wakil Ketua KPK Johanis Tanak mengatakan Ben Brahim S. Bahat dan istrinya Ari Egahni Ben Bahat ditetapkan sebagai tersangka dugaan kasus tindak pidana korupsi, pungutan liar atau pungli.
Pasutri ini diduga telah menerima uang dari sejumlah SKPD Pemkab Kapuas dan pihak swasta sebesar 8,7 miliar rupiah.
BBSB yang menjabat selaku Bupati Kabupaten.
Kapuas. Dengan jabatan tersebut diduga menerima fasilitas dan sejumlah uang dari berbagai satuan kerja perangkat daerah atau SKPD yang ada di Pemkab Kapuas, termasuk dari beberapa pihak swasta.
Yang selanjutnya, AE ini selaku istri dari Bupati sekaligus anggota DPR RI juga diduga.
Aktif turut campur dalam proses pemerintahan.
Antara lain dengan cara memerintahkan beberapa kepala SKPD untuk memenuhi kebutuhan pribadinya dalam bentuk pemberian uang dan atau barang mewah.
Untuk kepentingan pemeriksaan selanjutnya, kedua tersangka kini harus mendekam di Rutan Gedung Merah Putih oleh penyidik KPK.